Sehingga terkesan dalam deradikalisasi itu.
Apakah sekarang memang dari karena ini sudah tidak pernah tuntas dari dulu ya Prof ya.